Petugas dari Dinas Kesehatan Purwakarta mendatangi kediaman Irfan Gunawan.
Desa Ciwareng, Kecamatan Babakan Cikao, Kabupaten Purwakarta.
Petugas langsung memeriksa kondisi tubuh sang bocah yang kecanduan aroma bensin.
Dari hasil pemeriksaan tidak terlihat adanya penyimpangan dari batas normal.
Namun mulai ada indikasi gangguan pada pernafasan dan sistem syaraf akibat menghirup uap dari BBM.
Guna memastikan hal ini, petugas akan berkoordinasi dengan dokter spesialis anak dan dokter jiwa dari RSUD Banyu Asih Purwakarta.
Petugas Dinkes menyatakan tidak menutup kemungkinan untuk dilakukan rehabilitasi kepada Irfan.
Ini penanganan khusus nggak bisa sampai di sini saja.
Tentunya ini harus berobat ke dokter spesialis anak dan kejiwaan.
Tentunya nanti yang menentukan apakah anak ini perlu direhabilitasi.
Ya, dokter spesialis kejiwaan nanti yang menentukan.
Mudah-mudahan kalau lihat tahap sementara ini kan lebih cenderung sih.
Kalau lihat emosional juga masih bisa terkontrol kan.
Makan juga masih mau.
Dengan orang tua juga bisa berkomunikasi dengan baik.
Kemudian tadi juga tanya kepada ibunya kan, alhamdulillah sholat lima waktunya tidak ditinggalkan.
Menurut orang tua Irfan, sudah 3 tahun terakhir.
Bocah laki-laki berusia 12 tahun itu kecanduan menghirup aroma bensin.
Berawal ketika Irfan diminta bapaknya membeli bensin eceran.
Selama perjalanan dari lokasi penjual bensin hingga ke rumah yang berada di Desa Ciwareng.
Kecamatan Babakan Cikau, Purwakarta.
Irfan selalu menghirup aroma dari bensin yang dibawanya.
Sejak saat itu ia selalu menuntut ada bensin di sekitarnya.
Begitu parahnya kebiasaan itu hingga Irfan tidak mau sekolah.
Ia tidak mau jauh-jauh dari bensin.
Ia putus sekolah di kelas 3 SD.
Selain itu, kondisi kesehatannya juga terganggu.
Irfan pun menjadi sulit diajak berkomunikasi.
Tiap hari nggak pernah lepas. Lepas-lepas kalau udah mau makan.
Kalau mau tidur tuh baru lepas.
Nanti kalau bangun diambil lagi.
Kondisi ekonomi yang terbatas membuat orang tua Irfan tidak bisa berbuat banyak untuk mengobati anaknya.